Polisi menahan seorang ibu di Jakarta Utara yang diduga tega menganiaya anaknya menggunakan pisau dapur.
Anggota Polres Jakarta Utara menangkap seorang ibu dengan inisial J yang diduga menusuk anak kandungnya pada Rabu lalu.
Tersangka menganiaya korban yang berusia 6 tahun di rumah kontrakan mereka di Kelurahan Tugu Utara, Kecamatan Koja, Jakarta Utara.
Akibatnya korban menderita belasan luka tusukan senjata tajam dan hingga kini masih menjalani perawatan medis di Rumah Sakit Umum Daerah Koja.
Sementara itu, polisi masih melakukan penyidikan, terutama menyangkut kejiwaan tersangka.
Adapun tetangga korban yang menyaksikan penganiayaan itu mengatakan tersangka adalah sosok yang tertutup.